kemuatan dari testing
kemuatan dari testing
kemuatan dari testing
kemuatan dari testing
kemuatan dari testing
kemuatan dari testing
kemuatan dari testing
Perluasan daripada testing dan tracing harus dilakukan.
Jadi target testing itu tidak pernah turun 300-400 ribu per hari jumlah orang yang dites per minggu.
Itu juga harus tetap kita dorong untuk segera dilakukan, walaupun kasus positifnya sudah semakin sedikit ya.
Artinya testing tetap harus kita lakukan, kontak erat harus kita optimalkan.